Ibu makan dulu.
Kamu dapat duit dari mana?
Udah, ibu gak usah pikirin hal itu.
Yang penting ibu sehat.
Ibu cepat sembuh.
Habis makan Ibu minum obat ya.
Udah malam belum pulang.
Gue balik dulu ya.
udah menang jauh ya
Jangan main kabur aja.
Gua udah kalah banyak.
Jika perlu sampai pagi.
Kita terusin besok.
hai hai hai bangun bu
Udah subuh. Mama baru pulang tuh. Mandi dulu ya.
Ya Allah, berikanlah surgamu untuk anakku ya Allah. Berikanlah surgamu ya Allah. Ibu istirahat lagi.
Lihat tuh si Dudi tuh.
Kasiannya Bu Sumi ya.
Udah miskin, tua renta, punya anak bejat begitu.
Tiap hari kerjanya malakin orang melulu.
Udah mabok, judi, ih nyebelin banget deh.
Pak, antar saya ke sana dong.
Kurang.
udah tapi nih ya
Bang, jangan, Bang.
Bang, jangan dong, Bang.
Bang Dudi.
Bang, yuk. Aja, Bang.
Udah terusin aja, main.
Serahkan seluruh hidup. Ibu.
Ibu mau ke mana, Bu? Ibu mau ke kamar mandi.
Saya datang telat.
Sebenarnya si Dudi itu anak yang baik.
Cuma karena dia sejak kecil udah ditinggal mati ayahnya.
Jadinya seperti itu.
Seperti anak yang kurang perhatian dan kurang kasih sayang.
Eh, Pak, anak kayak gitu jangan dibela-belain.
Betul, Bu. Eh, Pak, si Dudi itu udah keterlaluan.
Maknya sudah tua, sakit-sakitan.
Masih aja kelakuannya rusak kayak gitu.
Nggak ada insafnya tuh anak.
Dendam bener kayaknya sama si Dudi.
ada apaan ya
Ibu makan dulu.
Kamu dapat duit dari mana?
Udah, Ibu nggak usah pikirin hal itu.
Yang penting ibu sehat.
Ibu cepat sembuh.
Habis makan Ibu minum obat ya.
Berikanlah surgamu untuk anakku, ya Allah.
Berikanlah surgamu, ya Allah.
Makan di mana kita, Wok? Hmm?
Main, walk, kocok walk.
Kenapa?
Gue kencing dulu.
Rock and roll. Masuk lagi dong.